Anak-anak, sekarang kita ada di kandang sapi. Sapi apa ini namanya? Sapi perah. Sapi perah itu menghasilkan.
Apa? Susu. Bagus. Tapi itu banyak manfaatnya ya. Dagingnya bisa kalian makan, terus kulitnya.
Bisa dijadiin beduk. Terus kotorannya bisa dijadikan pupuk ya. Jadi semuanya.
Astagfirullahaladzim, Putri, jangan diciprat-cipratin.
Santriwati yang lain, tolong kalian jangan berpencar ya supaya nggak nyasar. Tunggu Ustazah.
Di sana. Hah, kok sampai sini sih? Ulala. Pak De, naik kereta ke Meruya, cakep. Kenapa kita nyasar?
Kandang kelinci ya? Si Dulah makan papaya. Artinya? Lah iya.
Emang kenapa Pak Ustadz? Nampaknya Pak Ustadz takut ya sama kelinci. Astagfirullahaladzim, Pakde. Yang
Namanya Ustadz Musa yang mulia dan santun itu hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Akbar. Tapi kalau sama kelinci saya geli. Oh. Iya. Terus kenapa Ustadz menghindar terus?

Sama Pak De. Sama.
Sama Pak De.
Alhamdulillah ya Allah.
pak ustadz kan pak ustadz pernah mengajarkan kepada saya
Menolong sama manusia adalah ibadah.
Pak Ustadz mau ibadah nggak?
Ini ada anak kecil nih.
Kali ini pahalanya buat Pakde aja deh.
Yang mana kelincinya?
Taruh mana?
Aku minta tolong ambilin kelinci lagi dong.
pak d pak d pak d
Hulala.
pak d pak d
Pade, pade, pade. Sini, ini.
Pegang, pegang, Pakde.

Siapa yang takut?
Pakde, Pakde.
Kalau Pak De nakut nakutin saya terus pakai kelinci.
Saya mau pingsan aja.
Buat Pak Ustadz ya.
gak jadi pingsan aja
Jangan bersender kau Ayu, capek aku.
Ada kambing soalnya.
Ada apaan sih?
Aku punya ide, bagaimana caranya?
Kasih dulu orang itu pakai kain.
Nah, itu dia.
Satu, dua, tiga.
Paling depan.
Dodot, jangan berhenti, Dot.
Nanti kalau
Ada yang berhenti.
Ustazah udah nyariin kalian.
Udah misah dari rombongan.
Udah gitu kalian sempet sempetnya lagi.
Afwan, Ustazah Bella.
Habisnya mereka semua itu.
Dia penakut.
Banget sih.
Jangan kayak gitu dong.
Ya udah kalau gitu kita kembali lagi ya.
Biar kita gabung sama yang lainnya.
Terus kita cari putrinya gimana?
Sudah tenang saja lah kau, Lis.
Nanti kan tinggal kita laporkan ke bagian informasi.
Ya udah, kita ke sebelah sana.
Anak-anak, sekarang kita ada di kandang sapi.
Sapi perah itu menghasilkan apa?
Susu bagus, tapi itu banyak manfaatnya ya.
Bisa dijadiin beduk.
Kotorannya bisa dijadikan.
Jadi semuanya bisa dimanfaatkan.
Nanti kalian semua belajar untuk kasih makan sapi.
Ya.
Berani nggak Mas Api?
Semuanya berani sama sapi?
Astagfirullahaladzim, kalian ini kenapa sih bertiga larian terus?
Sekarang gini aja deh.
Kan rambut kamu mirip bulu kambing.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau rambut aku mirip kambing.
Aku saudaranya dong.
Ah, udah.
Yang penting kan kambingnya udah pergi.
Sekarang siapa yang mau kasih makan sapi?
Silakan ya, kasih makan sapi.
Awas pelan-pelan ya semuanya ya.
Nah, yang sebagian lagi.
Kalian ambil rumputnya.
Ya, mau ambil rumputnya?
Kita sebelah sana ya, ambil rumputnya sebagian.
Ya, awas pelan-pelan.
Astagfirullahalazim.
Ini ada apaan sih? Hah?
Itu Ustadz, mereka lagi dikerjain.
ini disemprot semprot sih
Anak onta lepas dari induknya deh.
Di mana-mana kambing bunyi embe embe.
Kalau punya perhatian, perhatian.
Pak de bisa aja.
Coba saya mau ajak ngobrol kambingnya dari hati ke hati.
Siapa tahu kita tahu apa masalah dia.
Ya nggak mungkin dia mau ngobrol.
Ya, sebentar Pak de ya.
Boleh tahu artinya nggak itu apa?
Lepas dari kerumunannya.
Lepas dari kelompoknya dan ibu bapaknya.
Ya udah Pak De, sekarang kita bantu.
Kambing ini untuk ketemu dengan kelompoknya.
Kalau mau ditolongin diam, kalau mau ditolongin diam. Jangan lari, jangan lari. Pade kejar, pade. Pade kejar, pade, pade, pade, pade, pade, pade. Aduh.
Kayaknya percuma, Pak De.
Sekuat apa pun kita lari.
Kenapa dia larinya lebih cepat daripada kita?
Karena dia kakinya empat.